Saudara, gempa dengan magnitudo 6,2 mengakibatkan 22 rumah di 12 kecamatan di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat mengalami kerusakan.
Kerusakan mulai dari tembok retak, atap dapur ambruk hingga dinding dan juga atap plafon yang roboh.
Tim gabungan dari BPBD, TNI, dan juga Polri dikerahkan memperbaiki dan menyingkirkan puing rumah yang ambruk.